Tiga terdakwa penolak pemakaman jenazah perawat Rumah Sakit Kariadi Semarang, Nuria Kurniasih yang terpapar COVID-19.
Akhirnya divonis 4 bulan penjara oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Semarang.
Para terdakwa tersebut yaitu Tri Atmojo Hanggono, Bambang Sugeng Santoso, dan Sutiaji.
Terbukti dan dinyatakan bersalah melanggar Undang-Undang Penanggulangan Wabah Penyakit.
Namun vonis 4 bulan penjara dari hakim ini lebih ringan daripada tuntutan jaksa, yakni hukuman 7 bulan penjara.
Penolakan jenazah COVID-19 saat akan dimakamkan di TPU Sewakul, Kabupaten Semarang terjadi pada 9 April lalu.
Tiga terdakwa yang mengklaim mewakili warga menyatakan menolak karena khawatir akan memunculkan penularan COVID-19.
Aksi penolakan ini pun langsung menuai protes dari masyarakat hingga Polda Jawa Tengah menangkap pelaku utama penolak jenazah.
Yang bekerja.
Satu keluarga dalam satu rumah di perumahan Baskaran, Surabaya, Jawa Timur.
Yang berisi 15 orang diisolasi warga karena diduga terpapar COVID-19.
Isolasi dilakukan warga dengan memblokade jalan masuk di kampung pada Selasa kemarin.
Karena dua anggota keluarga tersebut meninggal karena COVID-19.
Sementara itu, 5 anggota keluarga yang positif COVID-19 masih diisolasi di Hotel Asrama Haji Surabaya.
Sedangkan satu orang lainnya dirawat di Rumah Sakit Unair Surabaya.
Kemudian sisanya diminta warga melakukan isolasi mandiri.
Selain oleh warga, penutupan jalan dilakukan oleh pemerintah setempat dan Koramil Sukolilo.
Jadi dari warga sendiri nggak ada niatan untuk mendiskriminasi ya?
Justru warga ini membantu.
Ya seperti yang tadi saya bilang, pada waktu nganterin pakaian.
Bahkan saya sudah ngomong, kalau butuh apa-apa di Indomaret, butuh sesuatu ngomong.
Kita siapkan security ada di situ 24 jam.
Pemerintah setempat bersama warga akan tetap membantu dengan memberi makanan 3 kali sehari.
Selama masa isolasi 14 hari mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.